Berita lainnya, Saudara, kawasan Malioboro Yogyakarta sejak Jumat pagi mulai didatangi para wisatawan yang memanfaatkan libur cuti bersama.
Kenaikan ataupun kenaikan Yesus Kristus.
Selain berolahraga, pengunjung juga memilih bersantai di jalur pedestrian.
Wisatawan domestik yang memanfaatkan momen libur bersama kenaikan Yesus Kristus.
Mulai mendatangi kawasan Malioboro, Yogyakarta pada Jumat pagi.
Mereka yang datang di pagi hari sebelumnya.
Umumnya adalah wisatawan yang menginap di berbagai hotel dan homestay yang banyak tersebar di seputaran Malioboro.
Selain berolahraga, tak sedikit pula wisatawan yang memilih bersantai di jalur pedestrian.
Untuk memberi rasa aman dan membantu kegiatan wisatawan.
Puluhan aparat polisi disiagakan di sepanjang Jalan Malioboro.
Selanjutnya kita akan ke Yogyakarta.
Di sana ada jurnalis Kompas TV Michael Aryawan.
Untuk memantau jalur wisata ataupun aktivitas wisata saat libur panjang akhir pekan ini.
Dan juga ada Dinda Destiani di Bandung, Jawa Barat.
Pengunjung semakin ramai di Malioboro saat ini, bagaimana kondisi di sana saat ini?
Selamat pagi Radi dan saudara.
Kawasan Malioboro memang sejak pagi tadi sudah mulai didatangi oleh wisatawan.
Dan hingga saat kami melaporkan untuk Anda, wisatawan semakin banyak yang datang.
Karena mereka memang memanfaatkan momen libur cuti bersama pada saat ini.
Wisatawan yang akan masuk ke Malioboro akan terus bertambah pada sore, petang hingga malam nanti.
Karena memang pola wisatawan di Yogyakarta demikian.
Ketika pagi mereka lebih banyak mengunjungi ke arah Gunung Merapi atau Pantai Selatan.
Dan sore hari mulai memasuki kota Yogyakarta untuk bersantai di kawasan Malioboro.
Namun seperti yang Anda lihat di belakang saya, Radi,
Wisatawan semakin terus bertambah pada jelang siang.
Ya, aktivitas wisata sudah mulai tampak di jalur Jalan Malioboro.
Kalau tadi kalau kata Michael, biasanya kalau pagi ke jalur Merapi dulu, baru sore nanti bersantai di Malioboro.
Peningkatannya kira-kira berapa persen dibandingkan hari-hari biasa, Michael?
Ya, kami sempat berbicara dengan petugas pariwisata yang mengantisipasi keamanan di jalur ini.
Kami tadi bertemu dengan polisi pariwisata yang memantau di kawasan Malioboro.
Disebutkan pada pagi hingga saat kami melaporkan untuk Anda tadi.
Ada peningkatan sekitar 50% dibanding hari biasanya jika hari normal.
Namun karena ini momen libur cuti bersama sehingga terlihat secara kasat mata ada peningkatan sekitar 50-an persen.
Ya, libur panjang ini selalu ya, Yogyakarta terutama Malioboro.
Menjadi destinasi wisatawan yang akan bersantai gitu ya di kawasan Malioboro.
Saya ke Ninda Destiani, ada jurnalis Kompas TV juga yang memantau jalannya atau aktivitas wisata saat libur panjang kali ini.
Ninda, kalau tadi di Malioboro ramai, sekarang Anda di mana nih, Ninda?
Bagaimana situasi pengunjung ataupun wisatawan di sana?
Radi dan juga saudara, saat ini saya sudah berada di Kebun Binatang Bandung.
Atau mungkin yang masyarakat luas ini kenalnya adalah Bandung Zoo.
Di mana ini merupakan salah satu destinasi wisata yang paling digandrungi oleh masyarakat luas.
Khususnya Kota Bandung, bahkan luar Kota Bandung.
Sebetulnya saat ini saya sudah berada di tengah-tengah area kebun binatang.
Di mana sekarang masih sekitar pukul 9 ya kurang lebih ya.
Namun sebetulnya kebun binatang ini masih belum buka, Radi dan juga saudara.
Tapi yang menariknya adalah banyak sekali pengunjung.
Ini di luar antrian loket tiket ini mereka sudah mengantre untuk kemudian mereka untuk melihat-lihat binatang yang ada di sini.
Langsung saja kita akan ngobrol dengan salah satu pengunjung yang ada di sini.
Halo, selamat pagi Mas. Dengan Mas siapa, dari mana?
Wah, dari Jakarta, berarti dari luar Bandung ya.
Ini ke sini sengaja lagi liburan atau seperti apa?
Sengaja liburan dari kemarin udah di Bandung sih, tapi baru hari ini ke Kebun Binatang Bandung.
Nah, kenapa memilih liburan ke kebun binatang nih ceritanya?
Pengen tahu aja sih, karena kan kalau di Jakarta ke Ragunan udah pernah ya sama anak sama istri juga.
Tapi kalau ke Bandung ini kan baru sekali ini aja, jadi pengen tahu aja.
Ini kenapa memilih ke kebun binatang?
Karena tadi mungkin bawa anak, apakah memang untuk memperkenalkan binatang atau seperti apa?
Jadi kita pengennya anak tahu.
Ini pengen anak ngeliat langsung aja sih.
Tadi di sini udah lihat binatang apa aja nih kira-kira ya, Pak?
Atau mungkin ada yang baru lihat ternyata di binatang baru gitu.
Baru siamang tadi di atas ya, terus orang utan, terus ada angsa lokal gitu.
Sama ini aja sih jerapah dan apa ini namanya ya?
Nanti habis dari sini di Bandung mau ke mana lagi nih wisatanya, Mas?
Terima kasih Mas Aziz dan keluarga.
Saudara, memang betul, bahkan pengunjung pun tidak hanya dari Bandung saja.
Tapi dari luar kota Bandung seperti Jakarta, Bogor, Depok, dan bahkan dari luar Pulau Jawa.
Ya, sebagai orang yang lama di Bandung, saya sudah bisa menerka sebenarnya tadi.
Pasti mau ke Lembang karena bersantai-santai menjelang sore hari memang enak banget ya di Lembang.
Terutama pada saat libur panjang seperti saat ini.
Terima kasih Ninda Destiani dari Kebun Binatang Bandung.
Lalu juga sebelumnya ada Michael Aryawan dari kawasan Malioboro, Yogyakarta.
Selamat bertugas kembali rekan-rekan.